Siapa yang posisinya menang?
Si Jupri aja tuh yang diganti.
Kamu gak mau saya suruh minggir?
Main yang benar.
Giliran siapa sekarang jalan?
Barusan saya belum jalan, Kang.
Ya udah, sekarang jalan.
Kita tinggal dia di sini.
Ini nomor baru saya.
Di save ya.
Buat biaya rumah sakit si bos.
Saya nggak ada uang.
Jualan cilok kan hasilnya nggak seberapa.
Cuma dikasih.
Buat ongkos sama buat jajan secukupnya.
Bantu saya operasi.
Kita jadi partner lagi.
Kita kumpulin uang buat biaya rumah sakit si bos.
Saya udah janji sama Dewi.
Di mana solidaritas kamu?
Yang butuh bantuan buat biaya rumah sakit itu temen.
Suami Diva sudah kamu lepas.
Sudah, Bos, di markas besar.
Di markas besar.
Kenapa bukan di jalan?
Kang Mus. Atas perintah dari Kang Mus.
Sekarang kamu sama Pipit ke hotel.
Ambil alih posisi Dik Dik.
Kamu menghadap saya.
Sama saya aja, Mas.
udah biar sama saya aja must
Kenapa masih duduk di situ?
Udah sana ganti baju dulu.
Iya, ini lagi dengerin lagu.
Itu buka dulu speaker yang ada di kuping kamu.
Barusan kan Neng udah bilang.
Yang nyanyi Diva Maldiva.
Kamu udah pulang?
Udah lagi sama mama.
Padahal Neng udah kasih tahu ke si Mama.
Yang nyanyi Diva Maldiva.
Ya udah, nanti ceritanya.
Kalau Bapak udah pulang aja.
Speakernya langsung dilepas.
bapak udah pulang
Biar kamu gak salah denger.
Papi mau pulang aja ke Garut.
Biar deket sama mami.
Ziarah ke tempatnya mami.
Tapi nanti papi jadi makin jauh.
Sudah sendirian di sini.
Sudah gak ada siapa-siapa lagi.
Kamu sudah lama pergi.
Sekarang Kinanti juga udah pergi.
Papi sendirian di sini.
Sama Kinanti juga kan datang.
Papi itu sering membayangkan.
Bukan ikan hiu.
Thank you.
Siapa yang posisinya menang?
Si Jupri aja tuh yang diganti.
Kamu gak mau saya suruh minggir?
Main yang benar.
Giliran siapa sekarang jalan?
Barusan saya belum jalan, Kang.
Ya udah, sekarang jalan.
Kalau jadi artis gimana caranya ya?
Siapa yang mau jadi artis?
Artis apa aja lah.
Yang penting jadi artis.
Artis penyanyi atau artis sanitron?
Neng mah bebas jadi artis apa aja.
Yang penting terkenal.
Kenapa tuh Neng teh mau jadi artis segala?
Biar.
Pacarnya artis juga.
Kamu masih belum waktunya punya pacar.
Masih belum cukup umur.
Santai aja atuh, Mah.
Kan jadi artisnya juga belum.
Ada yang bocor.
Bagaimana Muslihat bisa tahu bisnis kita?
Karena saya mencari Diva. Saya mencari Diva.
Saya kenal, tapi anak saya sudah tahu lagunya. Saya tidak.
Perempuan bersuami yang sedang mengejar mimpi untuk menjadi terkenal.
Mengaku masih gadis, tapi katanya ada hubungan dengan seorang artis sinetron.
Manajer Diva Mardiva minta bantuan saya untuk menjaga dia dari suaminya.
Saya nggak peduli urusan rumah tangga dia.
Suami Diva Mardiva minta bantuan saya untuk membawa pulang dia.
Saya nggak peduli dengan urusan karirnya.
Diva Mardiva sekarang tanggung jawab saya.
Kamu gak ada koordinasi sama saya.
Mulai saat ini, Diva Mardiva bukan urusan kamu lagi.
Diva Mardiva masih di bawah pengawalan kamu.
Sekarang dia bukan urusan saya lagi.
Ikuti perintah dari Kang Mus.
Kamu paksa saya pergi.
Saya mau dibawa ke mana?
Saya cuma minta kamu pulang buat ngurusin perceraian kita.
Setelah itu terserah kamu mau apa.
Punten, saya belum pernah dipoto sama artis.